Ketua DPP Partai Kebangkitan Bangsa Yusuf Chudlori pada Senin menyebut rapat pleno pemenangan Pilpres dan Pileg 2024 menghasilkan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar dipingit alias tak boleh bicara soal pemilihan presiden.
Tak hanya itu, rapat pleno yang berlangsung sekitar 2 jam ini turut mempertegas hasil Muktamar Bali yang mengusung Muhaimin sebagai capres ataupun cawapres. Oke ya, cukup ya. Ya. Yusuf Chudlori yang biasa dipanggil Gus Yusuf tak menjelaskan secara rinci tujuan memingit Gus Imin apakah karena sudah ditetapkan sebagai cawapres di
Menyebut sosialisasi sudah cukup sehingga Gus Imin akan puasa bicara Pilpres jelang momen pengumuman Capres-Cawapres 2024. Tadi rapat. Tanggapan atau sikap dari PKB nantinya akan disampaikan oleh jajaran DPP lainnya. Lebih lanjut, Gus Yusuf menyatakan partainya masih yakin akan komitmen pada Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto.
Dia yakin Prabowo akan menghargai rekan koalisi pertamanya di koalisi KIR.
Dipingit itu kalau bahasa Jawa penganten itu kan sudah jelas ada calonnya.
Sudah jelas ada calonnya, tinggal siraman, tinggal mempersiapkan hal-hal spiritual.
Kalau yang lain-lainnya sudah ada tim yang rembuk sendiri.
Ya, itu karena.
Kita nunggu waktu nanti pada saatnya.
Kalau temanten kalau sudah sampai hari H ya sudah.
Karena ini menurut kami sudah cukup Gus Muhaimin untuk mensosialisasikan diri dan lain sebagainya.
Nah, ini tinggal teman-teman.
Ibaratnya kan tinggal ngurus uborampenya lah.
Kelengkapan-kelengkapan pernikahannya itu.
Itu sudah diurus oleh tim dari DPP.
Ya, agar Gus Muhaimin lebih fokus persiapan ke situ.